Terus siapa gantinya?
Saya mau pensiun juga.
Kamu gak perlu marah.
Itu cuma cerpen, karangan.
Kamu cuma jadi inspirasi.
Kalau nggak ada inspirasi.
Kalau aku jadi inspirasi.
Aku harus dapat royalti.
Kan sekarang udah aku traktir.
Ya, semacam itulah kira-kira.
Terus sekarang gimana?
Mana si Kemot?
Mau saya bangunin bilang disuruh Ujang.
Kan kemarin juga udah saya bilang.
Panggil Johnny aja.
Gak mau ah, gak sopan.
Apa tuh ya?
Tapi jangan om.
Memangnya kenapa kalau Om?
Sebetulnya itu bagus.
Meskipun patut untuk dibanggakan.
Pencapaian duet kalian berdua.
Arman Deden harus lebih ditingkatkan.
Jangan cuma tiga dompet per hari.
Bersolo karir itu jangan dijadikan sebagai alasan untuk gagal.
Sedompet dua dompet kamu harus dapat.
Ya udah, kalau kamu masih kekeh mau manggil saya Om.
Terserah kamu aja.
Sekarang waktunya kalian beroperasi.
Jangan membuang-buang waktu.
Seperti pepatah yang mengatakan.
Waktu adalah dompet dan di dalam dompet semoga ada uangnya.
Hari ini ada rencana mau pergi ke mana?
Mau ke pasar baru.
Mau belanja apa?
Mau belanja kain buat bikin kerudung.
Perlu saya kawal?
Gak usah, terima kasih.
Tapi kalau ada apa-apa.
Gak usah ragu-ragu minta tolong sama saya.
Kamu manggilnya salah.
Biasa we atuh.
Nggak usah galak-galak.
Biasa we atuh.
Jangan cemberut gitu.
Esi nggak boleh tahu.
Masa Esi nggak boleh tahu Akang ke mana?
Sebenarnya ada apa?
Kamu kan udah tahu.
Tapi pan belum jelas.
kamu kan udah tau
tapi kan belum jelas
Semakin kamu tahu.
Semakin kamu mau tahu.
Kang Mus di rumah?
Kemarin ada Kang Idris.
Katanya mau ketemu sama Kang Mus.
Kata Taslim, kemarin ada Kang Idris ke sini.
Mau ketemu Akang.
Kata Kang Mus udah.
Berarti sayang terlambat atuh.
Kalau Ce Edo makan yang gak banyak.
Kok bisa gemuk kayak gini?
Apa yang gak tahu?
Ce Edo bilangnya makannya gak banyak.
Ih, beneran Cesi.
Akang mau mandi.

Takutnya saya dikira menghambat rezeki orang, Mas Bro.
Enggak, saya tahu itu peraturan di sini, Kang Bro.
Sudah aman terkendali?
Bagus, mudah-mudahan Nana juga berhasil.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Saya ke rumah Kang Gobang dulu.
Garut, Garut.
Saya ke rumah Kang Gobang dulu.
Kalau sudah di kafe, harkat dan derajat cilok jadi naik.
Harkat dan derajat atau harga?
Harkat, derajat, dan harga.
Dompet saya nggak ada.
Dari rumah bawa dompet enggak?
Sama kamu, saya ada telepon. Sini.
Kenapa? Dari Diza, angkat jangan. Gak usah.
Barusan yang nelfon kamu Dija. Iya, nggak tahu mau apa. Tadi kata Om, kalau ada apa-apa, perlu apa-apa.
Gak usah ragu-ragu buat minta tolong ke Om. Iya, ada apa? Saya kecopetan.
Di mana? Di angkot. Angkot yang lewat mana? Otista. Isi dompetnya apa? Kartu mahasiswa sama.
Kartu ATM. Atas nama Diza? Iya. Ada uangnya? Ada. Berapa? 1 juta. Waduh, banyak. Sama ada receh.
Juga, tapi aku lupa ada berapa. Sekarang kamu di mana? Di Otis.
Diam di situ, jangan ke mana-mana. Iya.
Halo. Kang, saya mau minta tolong. Minta tolong apa? Keponakan saya kecopetan. Keponakan? Iya, dia.
Manggil saya Om. Copetan di mana? Di angkot, di Otista. Isi dompetnya? Kartu mahasiswa, kartu ATM, sama uang sejuta.
Ya udah, nanti saya urus.
Kalau Diza nggak usah diangkat.
Keponakan teman saya kecopetan di angkot.
Bantu saya cari copetnya.
Suruh kembaliin dompetnya ke saya.
Di dalam dompetnya ada uang sejuta.
Kartu mahasiswa sama kartu ATM atas nama Dija.
Yang dulu nolong kita waktu gerobak Ubed diambil orang.
Saya barusan ditelepon Kang Murad.
Kalau kamu atau anak buah kamu nyopet dompet yang di dalamnya ada uang sejuta.
Ada kartu mahasiswa sama kartu ATM atas nama Diza.
Kasihin ke Kang Murad.
Biasanya dia suka duduk duduk di Gedung Merdeka.
Berhasil, tapi cuma satu.
Gak apa apa, baru juga jam segini.
Sampai sore siapa tahu dapat tiga, empat, atau lima.
Halo.
Kalau kamu nyopet dompet yang di dalamnya ada uang sejuta.
Ada kartu mahasiswa sama kartu ATM atas nama Diza.
Itu artinya kita dalam bahaya.
Kasihin ke Kang Murad.
Dia biasanya suka duduk duduk di Gedung Merdeka.
Sebentar, Bos, saya cek dulu.
Ada.
gak ada bos
Tadi saya kira kita sedang dalam bahaya.
Kalau kamu nyopet dompet, di dalamnya ada uang sejuta.
Ada kartu mahasiswa sama kartu ATM atas nama Dija.
Itu artinya kita dalam bahaya.
Kasihin ke Kang Murad.
Dia biasanya suka duduk duduk di Gedung Merdeka.
Sebentar, Bos, saya cek dulu.
Kalau mau makan, pergi sendiri.
Kang Gobang ada?
Nyari Kang Murad.
Mau nganterin dompet?
Terlalu sering orang minta tolong ke saya.
Minta dicarikan dompet yang kena copet.
Saya capek. Biar nggak terjadi lagi.
Minimal jumlah copet dan korbannya berkurang.
aku juga kurang jelas
Teh Kinasi ngasih infonya juga gitu.
Terus masalahnya sekarang udah di handle sama Kang Mus.
Terus kita cuma nunggu kabar aja.
Ya mau gimana lagi?
Teteh tenang aja.
Dia kelihatan bingung.
Teh mau dimasakin apa?
Masak nasi aja.
Terus kamu istirahat.
Iya, Teteh tahu.
Teteh lagi mau makan gepuk.
Nanti mau beli aja.
Biar gak lama.
Mau ke mana, Kang?
Jalan-jalan ke Gedung Merdeka.
Ajak keponakan kamu ke Polsek Sumur Bandung.
Copet sama dompetnya sudah di polisi.
Urusan saya selesai.
Korban sudah saya minta buat datang ke sini.
Jadi Akang nggak bakal balik lagi ke terminal?
Yang pegang terminal nanti siapa?
Kang Mus cuma minta saya pensiun.
Gak nyuruh nunjuk orang buat gantiin saya.
Nggak tahu harus nyari ke mana buat gantiin uang Pak Suganda.
Seperti biasa aja.
Itu kan keahlian kamu.
Saya nggak punya keahlian apa-apa.
Kalau saya ikut pensiun juga.
Nanti saya jadi apa?
Mau bantu saya usaha lele?
Abis sarannya gak asik.
Kamu mau saran gimana?
Bukannya gitu, Kang.
Bukannya saya nggak mau.
Tapi keadaan yang sekarang lagi kacau begini.
Mau kita tinggalin begitu aja?
Kita yang pernah jadi korban gak berbuat apa-apa.
Nggak bikin perhitungan dulu?
Sudah dihandle sama Kang Mus.
Kita harus mundur.
Ini bukan soal rasa takut.
Tapi soal rasa hormat.
adjust masih dir segala terepan
berarti untuk mereka
kemurahan pada kar faktiskt
anmak ini lebih yang pieternya
ada apa di lawan
tidak boleh nulis
Kamu dari tadi.
Di sini aja, nggak ke mana-mana.
Terima kasih ya, Om.
Terima kasihnya sama om yang satu lagi.
Tadi ada di sini.
Namanya Om Murad.
Apa yang kita duga sejak lama.
Semua kejadian sekarang.
Penyusupan ke pasar.
Kita mau nunggu apa lagi?
Dari dulu juga itu gampang.
Tapi bakal jadi masalah.
Baru buat kita.
Kalau si Jamal.
Dia masuk UGD.
Apa bedanya kamu sama dia?
Terus saya harus apa?
Jualan bubur ayam.
Masa soal jualan bubur ayam aja.
Harus saya jelasin?
Kang. Apa?
Kalau saya harus.
Kamu dari mana?
Dari tempat Jupri.
Atau ada apa?
Memangnya kamu belum tahu sekarang lagi ada apa?
Kita biasa kerja pakai otot.
Jarang pakai otak.
Apa yang barusan dibilang Kang Mus soal jualan bubur ayam?
bukan itu kakak
Jualan bubur ayam itu.
Ya jualan bubur ayam.
Masa kamu gak paham?
Itu cuma istilah atau umpama.
Kalau sama kamu.
Pakai istilah atau umpama.
Kang Mus tahu.
Kamu cukup kuat.
Tapi kurang cerdas.
Saya cuma ngasih tahu aja.
Saya udah tahu.
Tapi itu bukan urusan saya.
Sudah pensiun.
Sama seperti kamu.
Kang Komar, Ujang, Jupri, Joni.
Mungkin maksud Kang Mus.
Saya disuruh pensiun.
Seperti Komar, Ujang, Jupri, Joni.
Terus saya jualan bubur ayam.
Kalau saya pensiun, kamu gimana?
Kita akan kompak selalu.
Kalau kamu pensiun, saya juga.
Kalau saya jualan bubur ayam.
Kamu perlu asisten nggak?
Kamu ngajak saya ketemuan.
Ada keperluan apa?
Kamu masih kerja di toko jeans?
Di sana jualan kaos juga?
Bisa nitip jualan kaos produksi saya?
Saya harus minta izin ke bos saya dulu.
Mau nitip pos produksi saya di tempat Iwan kerja.
Tapi udah beres.
Bisa ketemu saya sekarang?
Saya pergi dulu.
Kang Mus mau ketemu.
Saya aja yang bayar.
Benar kamu yang bayar?
Ini aku udah nungguin kamu di tempat biasa.
Ini masih sakit?
Kamu jangan marah-marah aja tuh, Ning.
Kamu kan tahu Akang masih sakit.
Akang cuma minta kamu pengertian aja.
Kalau kamu marah-marah terus, Akang jadi ngebatin.
Oh, jadi selama ini Akang batin.
Atau Akang mau bilang sama Nining selama ini Akang gak bahagia?
Gak usah dibilangin, Nining udah tahu.
Aku bukan mau ngasih tahu.
Apa bedanya itu nggak penting.
Yang penting itu apa yang mau aku usulin.
Terus apa yang kamu mau usulin?
Kayaknya rasa cilok kamu harus ada variasi.
Misalnya ada rasa daging sapi, rasa daging ayam, rasa keju.
Boleh ada satu rasa lagi nggak?
Rasa sayangku padamu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kenapa aku harus selalu menerima rasa sakit, Dewi?
aduh aduh aduh aduh
Kan kamu tahu Akang habis kenapa.
Kalau Akang nggak sakit hati, berarti Nining yang sakit hati.
Tadi Nining denger Akang ngobrol sama Cecep.
Akang mantep mau pensiun, mau usaha lele.
Padahal Nining sebagai istri Akang belum setuju.
Itu sama aja Nining sebagai istri nggak dianggap.
Punya, cuma akangnya aja yang gak mau.
Bilang ke Kang Mus, Akang mau balik ke terminal aja.
Tapi uangnya udah saya terima.
Udah saya pakai 3 juta.
Uang itu didapat si Jamal dari nipu.
Nanti kamu kejirat.
Tapi kan uangnya udah saya pakai 3 juta.
Kalau harus saya kembaliin, berarti harus utuh.
Kan dari tadi Nining udah kasih tahu.
Bilang sama Kang Mus, Akang mau balik ke terminal.
Akang gak berani.
Semua bekas anak buah muslihat memang payah.
Saya nggak lihat ada perlawanan.
Padahal saya yakin.
Kalau mereka tahu saya orang yang ada di belakang semuanya.
Kenapa begitu ya, Bos?
Karena sebetulnya mereka memang ceman.
Mereka selama ini cuma berlindung di bawah nama besar Kang Bahar.
Kamu punya uang dari mana?
Tadi Akang ngambil uang tabungan 10 juta.
Dia dapat pinjaman dari Jamal buat mulai usaha sablon.
Jamal dapat uang dari nipu.
Akang suruh kembaliin dari si Jamal.
Takut nanti si Bohim keseret.
Memangnya honor dari nulis cerpen berapa?
Gak besar, tapi cukup buat neraktir kamu.
Bohim kan bukan anak buah Akang lagi.
Sama seperti yang lain.
Tapi dia masih keluarga Akang.
Sama seperti yang lain.
Judul cerpennya apa?
Kamu pesen dulu aja.
Kamu mau pesen apa?
Mau pesen yang biasa kamu pesen.
Atau mau nyoba yang lain?
Pesan apa ya?
Itu terserah Akang.
Esi nggak masalah Akang mau pakai uang tabungan.
Asal buat yang bener.
Terus Esi dikasih tahu biar Esi nggak bingung.
Mumpung ditraktir, aku mau makan yang mahal.
Cara berpikir kamu aneh.
Harusnya kamu milih apa yang kamu suka.
Atau apa yang kamu mau.
Bukan yang mahal.
Gak boleh kalau mahal.
Kalau kamu suka.
Kamu selalu ngerti Akang.
Akang memang gak salah waktu milih kamu buat jadi istri.
Padahal waktu itu si Mimin yang suka bantuin bapaknya jualan mie kocok di terminal.
Lebih cantik dari kamu.
Harusnya kamu seneng Akang bilang gak salah milih.
Yakin gak salah pilih?
Teh. Pesan apa, Kang?
Saya harus jawab apa tuh, Kang?
Welcome mah keset atuh, Kang.
Saya sudah lapar.
Tadi ada pertanyaan aku yang belum kamu jawab.
Dia mau pensiun.
Aku tak ingin terjaga dari mimpi.
Itu tentang kamu.
Cerita aku bermimpi.
Aku bilang ke kamu.
Terus kamu jawab.
Kamu gak suka?
Kalau Kang Gobang bener-bener ia mau pensiun.
Saya nggak mau.
Saya mau pensiun juga.
Kamu gak perlu marah.
Kamu cuma jadi inspirasi.
Kalau nggak ada inspirasi.
Kalau aku jadi inspirasi.
Aku harus dapat royalti.
Kan sekarang udah aku traktir.
Semacam itulah kira-kira.
Mana si Kemot?
Jam segini kau baru pulang.
Kamu mau ketemu saya?
Saya ngembaliin uang yang 10 juta.
Kamu dapat pinjaman dari siapa?
Muslihat pasti tahu.
Uang ini dari mana?
Tahu dari siapa, Bos?
Kita harus tahu si Neng itu sebenarnya ke mana.
Kalau dia bilang belajar di rumah temen, itu belum tentu benar.
Waktu kamu seumur dia, suka bohong sama emak kan?
Saya nggak tahu, Bos.
Siapa tahu jawabannya benar.
Mungkin dia lagi nipu seperti yang bos suruh.
Saya ditipu teman saya.
Mau buka distro.
Saya ini cari pinjaman modal.
Masuk ke rekening dia.
Dia sekarang nggak tahu ke mana.
Seorang wanita cantik bisa mudah.

Saya bukan seorang wanita cantik.
Maaf, fotonya kurang jelas.
Diambil dari.
Kamera HP.
Tapi masih bisa dikenali.
Awasi terus gerak geriknya.
Dia kelihatannya lagi cari uang.
Buat gantiin uang Pak Suganda.
Memangnya nggak kedengeran?
Dengan Pak Firman Sapitra.